Selamat datang Bapak Jokowi.
agar pembangunannya segera dimulai
Saya, titipan saya agar pembangunan.
Pembangunannya segera dimulai, rumah-rumah.
Yang runtuh segera dibersihkan.
Yang bisa dipakai.
Batu batanya yang bisa dipakai.
Ya dibersihkan, dipakai lagi.
Di Cugenang, di Cianjur.
Uang yang sudah diberikan.
Untuk perbaikan rumah yang kita miliki.